Penumpukan kendaraan terjadi di seluruh dermaga Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten sejak kemarin hingga malam ini.
Kendaraan sampai mengular hingga gerbang tol Merak sepanjang 5 km karena kapasitas dermaga sudah tidak bisa lagi menampung kendaraan.
Penumpukan kendaraan terjadi akibat cuaca ekstrim di perairan Selat Sunda dalam 3 hari terakhir yang berdampak pada hambatan pelayanan penyeberangan.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan yang didominasi truk logistik, pengelola pelabuhan menambah kapal-kapal berukuran besar.